Dewan Perwakilan Rakyat mengirimkan surat nota keberatan kepada Presiden Joko Widodo.
Atas pencegahan ke luar negeri Ketua DPR Setya Novanto.
DPR meminta Presiden membatalkan pencegahan itu.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah mengatakan,
Nota keberatan merupakan sikap resmi DPR atas pencegahan Setya Novanto.
Nota keberatan ini diawali nota protes dari fraksi Partai Golkar.
Yang kemudian disepakati seluruh fraksi lainnya di rapat Badan Musyawarah.
Yang berlangsung hingga Selasa malam.
Pertimbangan nota keberatan tersebut di antaranya.
Karena pencegahan terhadap Novanto dianggap membuat kelembagaan DPR menjadi terganggu.
Novanto yang menjabat sebagai Ketua DPR.
Selain memiliki posisi penting dalam struktur kenegaraan.
Juga menjalankan fungsi diplomasi.
DPR menilai pencegahan membuat Setya Novanto tidak dapat menjalankan tugasnya.
Dan mencoreng DPR di dunia internasional.
Fahri mengklaim ada beberapa forum internasional.
Yang tidak bisa diwakilkan.
DPR lainnya.
Inti dari surat itu adalah nota protes dan keberatan dari DPR.
Sebagai lembaga, karena kita melalui Bamus.
Atas tindakan Direktorat Jenderal Imigrasi.
Kementerian Hukum dan HAM.
Yang melakukan pencekalan kepada ketua DPR.
Tanpa melakukan verifikasi terhadap undang-undang.
Dan tanpa menghormati hukum.
Dan etika kelembagaan negara.
Yang harusnya diperhatikan.
Karena bagaimanapun posisi ketua DPR adalah.
Dalam posisi kelembagaan negara yang penting.
Menjalankan tugasnya baik di dalam maupun di luar negeri.
Ya, apalagi Ketua DPR selama ini Pak Novanto bukan orang yang tidak kooperatif ya.
Sementara alasan cekal itu lebih banyak kalau orang itu tidak kooperatif.
Menghilangkan alat bukti dan sebagainya.